Beginilah aktivitas Dwi Agustining, seorang ibu rumah tangga asal kota Blitar, Jawa Timur.
Dwi sukses membuat olahan jahe menjadi sebuah sirup serupa jamu. Bahan dasar pembuatan sirup.
Jahe, yaitu jahe merah yang dikombinasikan dengan jahe emprit, gula pasir, kayu secang,
Daun serai dan daun pandan. Pengolahannya pun tidak sulit. Jahe yang sudah dikupas dan dicuci.
Bersih, diparut dan kemudian diperas untuk diambil sarinya. Setelah itu, sari jahe direbus dengan
Campuran bahan lain seperti gula pasir, kayu secang, daun serai, daun pandan, dan ditambah air.
Hingga mendidih. Di saat sejumlah usaha lain sedang mengalami kesulitan akibat terdampak pandemi.
COVID-19, home industry milik perempuan 49 tahun ini justru kebanjiran orderan. Dalam sehari, Dwi
Dapat memproduksi kurang lebih 200 hingga 300 botol sirup jahe dengan kemasan 500.

Sekitar 200 sampai 300 botol. Lah, ya, alhamdulillah untuk sirup jahe dan instan ini kalau semua itu menurun omsetnya, kita alhamdulillah malah bisa naik omsetnya. Berapa persen, Bu, penjualannya?
Untuk harganya pun cukup terjangkau, mulai Rp40.000 untuk kemasan botol, sedangkan untuk
Kemasan bubuk setengah kilogram ia jual hanya Rp60.000 saja. Yosibio Novianto,
Blitar, Jawa Timur.